Terima kasih Anda masih bersama kami.
Bagi pecinta makanan laut, Bintan adalah salah satu surganya.
Selain terkenal dengan hasil laut segar yang diolah menjadi menu makanan lezat.
Bintan juga memiliki kuliner khas dari hasil laut, yaitu otak-otak ikan dan juga sotong.
Salah satu olahan ikan yang terkenal dari Kabupaten Bintan adalah otak-otak.
Sentra produksi dan penjualan kuliner panggang ini berada di daerah Kawal.
Deretan penjual otak-otak menjajakan makanan sejak pagi hingga sore hari.
Proses pembuatannya pun dilakukan di tempat yang sama.
Berbeda dengan otak otak lainnya, otak otak kawal menggunakan potongan daging ikan parang dan sotong.
Kedua bahan baku itu dicampur dengan bumbu rempah-rempah.
Adonan dibungkus daun kelapa lalu dipanggang.
Proses pematangannya hanya memerlukan waktu sekitar 3 menit saja.
Otak-otak lebih lezat dinikmati selagi hangat.
Ada otak-otak sotong dan juga ada otak-otak ikan parang.
Dan yang berbeda dengan otak-otak pada umumnya atau yang lainnya.
Otak-otak ini menggunakan daun kelapa, bentuknya seperti ini.
Dan juga tidak pakai saus atau bumbu yang dicelupkan.
Jadi semua bumbu dimasukkan ke dalam otak-otak ini.
Otak-otak ikan parang memiliki tekstur lembut.
Dengan cita rasa gurih.
Sedangkan untuk isian sotong, dagingnya tidak alot dan mudah dikunyah.
Yang bikin beda ininya karena dibakar ikannya sangat enak.
Mau AMS-nya tidak ada.
Mendapatkan bahan baku ikan dan sotong tidak sulit.
Meskipun saat musim angin utara atau saat nelayan berhenti melaut.
30 tahun. Penjualannya sendiri seperti apa, Bu? Sehari habis berapa bungkus?
Sekitar 200.
tiga ratus gitu kan
Meski panganan sederhana, namun ciri khas otak-otak kawal menambah daftar kuliner khas Bintan.
Yang telah menjadi warisan turun temurun.
Indrayani Laksmi, Bintan, Kepulauan.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di indonesia
mzerah tentang bagiansab
identificasi ekstrem dua ribu dua puluh dua di indonesia yang terku rendam hanya menyebabkannement